Clara hancur.
Ini semua gara-gara kamu.
Lihat sekarang Clara.
kamu harus tanggung jawab sama nasib
Enggak, Pa, enggak. Ini bukan salah Raja, Pa.
Malah tadi Raja ya yang selamatin Clara.
tetep baik sekarang hidup kamu
Mau banget gue.
Mau, Pak, mau, Pak.
Siapa sih yang gak punya orang kaya, Bang?
Dia bilang tunggu taman ini.
Semoga gak terjadi hal buruk sama kamu.
Gimana keadaannya, Dok?
Tidak ada masalah yang serius, Bu. Kondisinya baik-baik saja.
Tapi mungkin lemas dan pucat itu karena drop dan kurang istirahatnya.
Harus diperbanyak minum air putihnya ya.
Biar tubuh kamu gak kekurangan cairan.
Kalau begitu saya tinggal dulu.
Kerjaan siapa lagi?
Kalau bukan kerjaan dia.
Udah aku janji aku bakal ceritain semuanya.
Kamu tenang dulu ya.

Aku
Macam-macam lu.
Berani lo. Oke.
Sini. Udah, gue.
Clara. Raja. Raja.
Aku takut kalau misalnya tadi aku sampai.
Beneran dia apa sama dia, aku udah gak ngerti lagi, Raja.
Kamu tenang ya.
Kamu tenang, mereka udah pergi.
Kamu jangan tinggalin aku, Raja.
Udah, kamu gak apa-apa sekarang. Kamu gak apa-apa.
Ya, oke, kamu tenang.
Ya Allah, Clara.
Kamu ke mana lagi sih? Om.
Ya Allah, Clara.
Clara, Clara, kamu kenapa, sayang? Hah?
Clara takut, Pak. Kamu.
Kamu takut kenapa, sayang?
Kamu diapain sayang?
Siapa yang mencoba mencelakai kamu? Siapa?
Tadi Clara pergi ke taman.
Terus ada beberapa cowok, Om.
mungkin karena mereka pikir clara ini lumpuh
Clara gak ngebayangin kalau misalnya Clara diperkosa.
Mau kayak gimana hidup?
Clara, Pa. Hidup Clara hancur.
Ini semua gara-gara kamu.
Lihat sekarang Clara.
kamu harus tanggung jawab sama lasagna
Enggak, Pa, enggak. Ini bukan salah Raja, Pa.
Malah tadi Raja yang selamatin Clara.
Tetep aja sekarang hidup kamu udah hancur, Clara.
Dan ini semua gara-gara Raja.
Kamu harus tanggung jawab dan kamu nggak boleh ninggalin anak saya.
Aku akan tanggung jawab.
Akhirnya kamu masuk juga ke jebakan aku, Raja.
Banget ya kamu ngakuin ini semua ke aku.
Kamu tuh pengen bunuh aku ya?
Mona, oke gini, aku minta maaf sebelumnya.
Tapi nggak mungkin lah niatan mau bunuh kamu tuh nggak mungkin.
Gini, aku terpaksa ngelakuin.
Kamu itu pengen ngebunuh aku, Diego.
Kenapa sih dari awal tuh gak ngomong dulu?
Ya karena hanya dengan cara seperti ini, Mona. Ya.
Urusan kamu sama Raja itu bisa selesai.
Kalau Raja tuh udah lihat jenazah Putri.
Aku bener-bener gak nyangka ya.
Ternyata kamu setega ini.
Kamu dengerin aku dulu.
Aku berharap kamu bisa lupain sosok kamu sebagai putri.
Udah mulai sekarang udah gak ada lagi Putri.
Semua orang udah lihat jenazahnya Putri.
Putri itu ada dikubur.
Yang ada tuh cuma Mona.
Tante paham perasaan kamu.
Pasti kamu merasa berat sekali melepaskan.
Sosok Putri yang sudah melekat dalam diri kamu.
Tapi ini yang terbaik buat kamu, Mona.
Dengan begini, kamu bisa bebas.
Aku gak mau bebas.
Aku gak akan hilangkan sisi Putri dari diri aku.
Kamu istirahat ya.

setelah lima puluh juta